Sekarang pasti hantunya lagi nyebar ke mana-mana.
Terus gimana dong cara kita nangkepnya?
Kita bagi tugas aja. Kita bikin bertim aja.
Aku sama Bella, kalau Rafa sama April.
Kalau Adam sama Mochi.
Adam, jangan lupa ya.
Biasanya kalau banyak asap gini ada pesulap yang nolong.
Bukan, Ibu. Jadi itu asap apa?
Kepalanya ada dua kayaknya.
Aduh, kok kecil-kecil gitu ya?
Bukan bantet. Apa dong?
Itu kate. Eh, kate.
Aduh, Bu Messi, boleh nggak lagi serem gini?
Tahu daki Bu Messi tebel. Ini aja yang dimandiin.
Saya udah luluran.
Ibu Ranti.
Bu Messi, kok tangan Bu Messi tau-tau berbulu?
Enak aja orang udah manicure pedicure waxing.
Tapi numbuh bulunya cepet banget.
Bukannya tangannya Ibu Ranti.
Yang kayak begini.
Ini kayaknya tangan.
Apa yang baik lagi?
Bu Ranti sirik deh.
Kita tuh sebenarnya lari bukan karena ketakutan, tapi gara-gara Bu Messi berisik.
Hei, bukannya berisik, tapi saya kan minta tolong dengan nyaring dan merdu.
Eh, gimana sih?
Masa minta tolong teriak-teriak gitu.
Jadi aja hantunya tahu kalau kita mau basmi.
Ah, gitu aja tahu. Emang hantunya emang tahu.
Ibu Ranti aja juga penakut.
Alasannya pakai disalahin Messi lagi.
Bu Messi kebanyakan dandan sih.
Kok jadi kita sih yang disalahin?
Orang lain aja di sini banyak.
Cuma tuh bawa perbuatan lenong buat apaan? Takut juga dia.
Oh, jangan sampai saya jambak ya.
Nggak usah sok berani.
Saya aja RT nangkep hantu gagal.
Apalagi kalian rakyat-rakyat saya.
Ajak malah ribet.
Ah, tau gini nggak mau, udah ambitan.
Mau pulang aja.
Capek tau gak?
Main pulang-pulang aja sendiri.
Eh, ini semua teh gara-gara Pak Rete ya.
Harusnya Pak Rete itu sebagai jenderal di kampung sini.
Udah, saya mau pulang aja.
Barangan nyalahin Pak RT. Pak RT itu tuh jenderal di kampung ini.
Aku sebagai kaptennya di sini.
Aku tuh kopinya kepahitan.
Enggak, bu.
Hansip jangan sampai saya jamak nanti rambutnya.
Cuman bisanya di motor metik doang.
Sen kiri belok kanan.
Saya aja nangkep belum berhasil berhasil.
Tiga setengah kopinya.
Bodinya cakep.
Masih di belakang.
Jangan macem macem ya.
Nanti tak
Balik Pak RT.
Udah masuk sumur kali itu.
Aku penasaran kenapa hantu-hantu itu bisa berkumpul kompak banget ya?
Kayaknya ada sesuatu yang aneh nih.
Kasian mami aku.
Kita harus bantuin.
Tapi gimana caranya?
Soalnya Rafa takut sama hantu.
Setakut apa pun.
Kami kan teman kamu.
Jadi kami pasti akan bantu kok.
Aku nggak mau.
Dan Tante Messi berantem terus.
Aku yakin Adam, Zara.
Sama Mochi pasti mau bantu kok.
Sebenarnya sih aku juga takut.
Kemungkinan besar hantu beneran.
Hantunya sekarang lagi galak-galak.
Itu akibatnya nyepelein saya.
Ketakutan. Bisa nangkap hantu.
Saya aja nggak berhasil berhasil.
Pak, lo ya sebenarnya kan tugas untuk
Nganuin hantu itu kan tugas kita-kita, Pak.
Kok kenapa jadi emak-emak ya yang turun tangan?
Lagian kan mereka kan perempuan.
Kok disuruh jaga lingkungan?
Yang ngejaga mereka.
Bener Pak RT.
Kita sebagai laki-laki nih ngapain?
Masa berlindung di ketek perempuan?
Kalian bertiga ini kalau ngomongin janda.
Kok nggak ada yang error ya?
Pada budek, pada bolot, kenapa ya?
Minta dinaikin gaji apa ini?
Enggak, Pak RT.
Maksudnya sih ya.
Kebetulan aku juga kan kepengen nambah istri lagi ya, Pak.
Yang di kampung 5 orang tuh siapa?
Perhatiin para hantu.

Iya, Li.

Kalau Adam sama Mochi. Adam, jangan lupa ya jemput Zara. Oke. Oke. Ih, serem, Rafa takut.
Rafa, kamu gak usah takut. Pasti hantu-hantu itu kalah kok sama kita.
Dan derajat manusia itu lebih tinggi daripada setan. Ya, tuh Kak April bener tuh. Kamu gak usah.
Takut, Rafa, pengecut banget sih. Betul tuh Rafa, jangan takut. Betul banget. Jadi kamu nggak
Aduh, Li, ini bau apa ya? Iya, kayak bau kemenyan.
Roger, sekarang waktunya.
Buka pintunya, Pak. Tolong. Hantu.
Lagi tutupin jendela sama pintu.
Terornya udah dimulai. Apa di situ bau kemenyan juga ya? Iya, sama. Ada mana? Kok dari tadi dia belum laporan?
Roger, Roger, sekarang waktunya.
Tolong! Pak, cepetan, Pak! Buka pintunya, Pak! Tolong! Hantu!
Warga lagi tutupin jendela sama pintu.
Ali, terornya udah dimulai.
Apa di situ bau kemenyan juga ya?
Ada mana? Kok dari tadi dia belum laporan?
Hantunya muncul lagi. Kabur!